Ratusan anak-anak sekolah dasar se-Surabaya mengikuti street soccer.
Menyambut perhelatan Piala Dunia U17 di Stadion Gelora Bung Tomo GBT pada 10 November mendatang.
Turnamen ini digelar di tengah-tengah Car Free Day di Jalan Tunjungan.
Karena memang sepak bola jalanan, fasilitas yang dipakai pun ala kadarnya.
Kalau untuk pesertanya itu kita undang sosialisasi seluruh SD di Surabaya.
Untuk kenapa kita mengenalkan street soccer?
Karena street soccer ini adalah awal dari munculnya pemain bintang yang tidak mempunyai wadah.
Jadi di sini kita bisa mencari pemain bintang yang tidak mempunyai wadah dan biaya untuk bermain.
Sekitar 300 peserta berpartisipasi.
Dalam satu pertandingan, masing-masing tim berisi tiga pemain.
Bagi mereka, street soccer adalah permainan baru.
Pasalnya, basic mereka adalah pemain sepak bola atau futsal.
Ada banyak kebingungan terutama soal aturan.
Ya, peraturannya itu.
Kan pertama kali main nggak diberi aturan.
Gak diberi.
Yang injak garis.
Langsung penalti itu.
Nginjek garis final langsung final.
Tapi seru tahu nggak?
Piala Dunia U17 di Surabaya kapan?
tanggal sepuluh november
Sampai.
SDN.
penaltinya nginjak garis
penaltinya nginjak garis
Terus tadi mainnya gimana?
Main cuma kayak futsal, cuma yang beda peraturan penaltinya aja.
Lebih asik mana?
Lebih asik futsal.
piala dunia u tujuh belas di surabaya kapan
Kapan? 10 November.
November. Sampai kapan? Sampai.
Tahu kalau itu. Nggak tahu.
Nggak tahu.
Meski masih canggung.
Mereka bermain.
Bola layaknya anak-anak di tempat tinggal mereka.
Jatuh bangun di atas aspal sudah biasa bagi mereka.
Tensi panas, tapi mereka masih bisa menahan emosi.
Usai berlaga dengan keras.
Mereka bersalaman dan saling memaafkan sekaligus memberi selamat kepada mereka yang menang.
Sesuai jadwal di situs resmi FIFA, Timnas Indonesia tergabung dalam grup A bersama Timnas Ekuador, Maroko, dan Panama.
Timnas Indonesia akan bermain di Gelora Bung Tomo selama babak.
Penyisihan grup Piala Dunia U17. Pada

Perdana 10 November, Timnas akan menghadapi Ekuador. Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya.